Baru bisa sedikit, Pak Ustadz.
Baru Iqro 1.
Itu juga dulu yang ngajarin teh.
Bos Encuy yang di Cidahu.
Kenapa kamu tidak lanjutkan di sini?
Kamu minta Kusoy yang ajarkan.
Setiap sore dia mengajar ngaji.
Marah, Ceng, nggak mau ah.
Saya marahnya sama si pedut.
Bukan sama kamu.
Habis gimana lagi udah pulang.
Nggak ada duit kok.
Aduh, Doi, kamu turun dulu dong, Doi.
Kamunya marah-marah terus sih, Ceng.
Nah, ini nih artisnya.
Iya Kang, Jois cantik ya.
Joyce, Nin, bukan Jois. Eh.
Jois digabungin, bukan Jois.
Jangan salah lagi ya.
Sekarang saya mau nyari data-data tentang Bajois.
Memangnya di sini ada, Kang?
Itulah hebatnya internet, Din.
Kita bisa tahu semuanya.
Saya juga harus banyak belajar.
Tah gitu, Nin.
Kamu perhatiin.

Nanti kamu juga bisa mainin laptop nih.
Gitu atuh, sip dulu ah.
Diurus atuh, Kang.
Cepet sayang.
Ayah lagi masak buat buka puasa.
Apa rela potong pendek rambut apa? Ya, bagus apa? Ama masak apa buat buka? Ini sayur.
Bayam kesukaan apa sama goreng tempe deh. Yang kering digorengnya nya. Iya, Pak, pasti.
Kering. Aduh. Ama, ngomong-ngomong si Ucuy itu kira-kira sudah punya baju belum ya untuk
Pernikahan nanti? Kayaknya belum, Pak. Soalnya Ama lihat bajunya itu-itu aja kalau dia pakai.
Mak, Pak. Ya, Mak, garamnya adanya yang kecil, yang besar teh habis.

Min, tolong teh kamu bilang sama Ucuy, besok suruh dia ke sini. Apa mau ngomong?
Ya. Ya, Pak. Eleh, eleh, siapa teh tambah kasep? Kasep, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Baru bisa sedikit, Pak Ustadz. Baru ikro satu.
Itu juga dulu yang ngajarin teh Bos Encuy yang di Cidahu, Kang Bos Bagja. Kenapa kamu tidak lanjutkan?
Di sini. Kamu minta Kusoy yang ajarkan. Setiap sore dia mengajar ngaji, kamu bisa ikutan belajar. Cuy teh.
Dari sore sampai malam teh jualan, Pak Ustadz. Kan kamu bisa belajar pagi. Jangan cari alasan.
Menikah.
Itu bukan cuma modal.
Suami itu imam.
Lahir, batin juga.
Bagaimana kamu bisa menuntun
Anak istri kamu.
Kalau menuntun diri sendiri saja.
Yang dipikirin tentang menikah.
Hanya biaya, biaya, dan biaya.
Hanya kehidupan duniawi.
Buat keluarga kamu.
Yang kamu pikirkan?
Tapi bekal kehidupan akhirat.
Dan calon anak-anakmu.
Tidak pernah kamu pikirkan.
Dunia kamu terbalik, cuy.
Tidak usah sedih.
Selama masih ada hidup.
masih ada kehidupan
Masih ada waktu untuk belajar.
Menjelang Lebaran ini.
Kantor kita akan mengadakan.
Bazar sembako murah di Ciraos.
Saya minta kamu yang mengelola semuanya.
Data semua warga Ciraos.
Yang kurang mampu.
Supaya semua warga yang kurang mampu.
Bisa menikmati Lebaran.
Kamu bisa mulai mendata dari sekarang.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak.
Nanti kamu jadi nggak stres lagi.
Iya, Kang Dudung.
Nunggu dia balik.
Kalau saya mah nggak tahu, Tang.
Harus senang apa enggak.
Biasanya kalau dia pulang.
Saya nggak bisa keluar rumah.
Harus beresin rumah terus tiap hari.
Nanti selesai masak.
Saya jemput lagi.
Akang gak jagain Sabrina?
Buat buka puasa.
Kalau sambil jagain Sabrina mah repot.
Sibuk mainin HP dong.
Yuk, saya duluan.
Kasian Kang Asep.
Istrinya pulang malah jadi repot sendiri.
Biasanya dia nyantai.
Pulang dari taman bermain baru masak.
Nasib saya juga bakalan begitu, Kang Tatang.
Malah nunggu standby terus disuruh istri.
Kalau malah bikin repot.
Biarin aja mereka di sana.
Tiap bulan kita dapat transferan.
Nanti kalau misalkan istri Lebaran kita pulang.
Lebaran nanti bagaimana?
Kita bakal nggak punya uang buat Lebaran.